Ya, jadi kan selalu lah, kita selalu mencari sesuatu yang novelty sebenarnya kan, sesuatu yang berbeda.
Jadi realita yang sudah di Jakarta.
Karena yang dilakukan ini dalam rangka mencari bukti.
Jadi menurut pandangan kami memang sudah selayaknya pelonggaran itu dilakukan pada wilayah-wilayah tersebut.
Karena saya takut terjadi sesuatu.
Dengan tambahan ekstra durian. Sesuai situs Ayo Sehat kemenkes.go.id, buah durian mengandung
Bahkan kalau kita katakan di Asia Pasifik, Tiongkok sendiri pertumbuhan ekonominya di bawah 5%.
Berikutnya kemudian dari indeks desa membangun.